Terima kasih Anda masih bersama kami.
Banyak cara dilakukan untuk memeriahkan datangnya perayaan Natal dan Tahun Baru.
Seperti yang disajikan sebuah hotel di Surabaya.
Dengan menghadirkan atraksi tiga superhero yakni Spider-Man, Hulk, dan Batman.
Seperti apa serunya aksi mereka? Berikut liputannya.
Tiga superhero, Spider-Man, Batman, serta Hulk ini cukup menghebohkan para pengunjung hotel di kawasan Ketintang, Surabaya.
Betapa tidak, para superhero karakter rumah produksi Marvel ini bergelayutan dari lantai 6 gedung hotel.
Aksi makin seru saat mereka menghalau musuh usai lakukan pendaratan.
Tak hanya itu, kemenangan para superhero juga disambut dengan membuka pintu hotel.
Berisikan hotdog sepanjang 25 meter untuk para tamu.
Satu di antara anak panti asuhan merasa terhibur menyaksikan atraksi superhero.
Dan menikmati hotdog dengan ukuran cukup panjang.
Tadi ngapain mereka?
Turun dari mana tadi?
Turun dari gedung.
Tadi suka nggak lihatnya?
Hodok sepanjang 25 meter itu sebagai pertanda tanggal 25 sebagai tanggal hari Natal di setiap bulan Desember.
Menu hotdog ini sendiri menjadi menu khusus kehangatan Natal bagi yang merayakannya.
Kami menyelenggarakan lighting ceremony sebagai tanda pembuka.
Itu kenapa kami kemas dengan.
Menyajikan superhero show dengan Santa.
Kemudian kami juga sajikan kodok dengan panjang 25 meter.
Kami ingin memberikan suatu simbol bahasanya.
Diharapkan aksi superhero dapat membawa pesan jiwa kepahlawanan di hari Natal.
Wahyu Pratama, Surabaya.